Senang sekali hari-hari yang suram telah berlalu.
Ayah, kenapa melakukan itu?
Melakukan apa, anakku?
Kau menyentuh meja sambil berkata, sentuh kayu.
Ah, mereka mengatakan bahwa kau tidak akan pernah bernasib sial jika kau sentuh kayu.
Tidak, tidak, sayang. Itu kebenaran sebagian.
Sebenarnya, Nak, ketika sesuatu yang baik terjadi dalam hidupmu,
Kau menyentuh kayu sehingga kau menjauhkan hal negatif dan juga kecemburuan orang lain.
Tapi pasti ada banyak cerita.
Di balik semua ini kan?
Bagaimana itu bisa terjadi?
Oh, aku tidak tahu.
Oh ya, Nenek, bisa kau bantu aku untuk menceritakannya?
Roy, ada banyak mitos, banyak kepercayaan.
Ada yang mengatakan bahwa peri hidup di pepohonan dan setiap kali sesuatu yang baik terjadi dalam hidupmu.
Kau berterima kasih kepada mereka dengan mengetuk batang pohon dua kali.
Beberapa percaya bahwa menyentuh kayu itu mengalihkan perhatian roh jahat yang tinggal di dalamnya.
Dan mencegah mereka mendengar harapanmu akan masa depan.
Tapi ini semua hanyalah dongeng karena hanya sedikit yang tahu apa kisah sebenarnya di baliknya.
Kisah sebenarnya? Kami ingin tahu.
Hahaha, baiklah, baiklah.
Pada suatu ketika, ketika peri kemanusiaan tinggal di antara kita.
Ada dua peri kecil yang belum memahami dunia dan juga aturannya.
Itu adalah peri api dan peri pohon.
Dua peri ajaib yang berkeliaran di sekitar bumi.
Terus belajar dan juga terus memahami.
Ini dia si kecil.
Dan entah suatu kebetulan, pada suatu hari, peri api saat melintasi sabana yang luas menemukan sebuah pohon mangga.
Dia sangat terpesona.
Dengan warna oranye kuning mangga yang menyerupai warna apinya.
Ah, tiba-tiba aku sangat lapar dan aku harus makan buah api itu.
Tetapi begitu dia menyentuh batang pohon itu, dia membakar sebagian kulit pohon.
Oh, ya ampun.
Merasa sedih, akhirnya peri api kecil itu mulai pergi.
Di sebelah sini.
Senang bertemu denganmu, Api.
Aku sungguh minta maaf.
Aku akan.
Bukannya kembali.
Hei, apa kau mau main bersamaku?
Iya, aku akan mengajarimu.
Api dan pohon menjadi teman yang sangat baik.
Selalu terhibur dengan kehadiran satu sama lain.
Pohon kecil yang nakal akan selalu mengolok-ngolok api yang malang.
Meskipun itu tidak berbahaya.
Dan diam-diam api juga menikmatinya.
Waktu berlalu, api dan pohon tumbuh bersama.
Persahabatan mereka, ikatan mereka sekarang semakin kuat.
Mereka akan selalu berada di sisi satu sama lain.
Mereka membantu manusia.
Terkadang juga membantu hewan.
Dan terkadang mereka berdua juga bermalas-malasan.
Api, apa yang kau pikirkan?
Mereka sangat indah.
Aku berharap bisa membawa mereka untukmu.
Aku memilikimu di sisiku.
Aku tidak membutuhkan bintang.
Hei, apa yang kau lakukan?
Oh, ya ampun.
Wow, kau akan memanggil mereka apa?
Akan kuberi nama.
Dan pada saat itu.
Api menyadari betapa dia sangat mencintai pohon.
Keduanya saling memandang di tengah kunang-kunang yang bersinar.
Mereka melihat lebih dekat satu sama lain.
Dan api mempunyai keinginan yang sangat kuat untuk menyentuh pohon.
Saat dia sudah merasa yakin akan hal itu, dia menyentuh wajah pohon.
Air mata mengalir dari mata pohon saat dia menatapnya.
Karena dia bahkan mencintai api.
Tetapi sadar bahwa cinta mereka tidak akan pernah mungkin terjadi.
Aku siap untuk terbakar dalam nyala apimu.
Aku tidak akan pernah melakukan itu padamu.
Kita tidak akan bisa bersama.
Aku akan memakanmu.
Selamat tinggal cintaku.
Ingat aku dalam mimpimu.
Dan dengan itu, api berbalik dan melompat ke udara.
Berubah menjadi bola api.
Api terbangun dan mendapati dirinya terbaring di hutan.
Ini untuk pertama kalinya dalam beberapa tahun.
Dia tidak bersama dengan pohon.
Dan dia tidak yakin bagaimana dia bisa menjalani hidupnya tanpa pohon.
Tapi dia harus melakukannya.
Tidak ada pilihan lain.
Karena dia mencintainya lebih dari apa pun yang pernah dia ketahui.
Api berkeliaran di sekitar, melintasi hutan, mencapai pegunungan.
Dan juga melintasi perbatasan desa-desa kecil.
Hari-hari berlalu dan kerinduannya pada pohon mulai membuatnya menjadi lemah.
Apinya tidak lagi kuat seperti dulu dan panasnya juga mulai melemah.
Suatu malam saat dia tidur di hutan, dia memimpikan pohon.
Pohon, kau di sini?
Tidak, aku akan membakarmu.
Tidak akan, aku yakin itu.
Lihat, aku tidak terbakar, kan?
Karena cinta, begitulah.
Ke mana? Ke mana kau akan pergi?
Tapi ini bukanlah mimpi pertama dan terakhir yang dialami oleh api.
Selama beberapa malam berikutnya, dia selalu saja mengalami mimpi yang sama berulang-ulang kali.
Aku tidak bisa hidup tanpa dia. Aku tidak bisa.
Dan akhirnya, api berangkat ke dunia untuk mencarinya.
Pada siang hari.
Api mencari cintanya.
Dan pada malam hari, mimpi itu akan kembali padanya.
Ini berlangsung selama berhari-hari.
Tetapi pohon tetap saja tidak bisa ditemukan.
Hingga sesuatu yang aneh mulai berkobar di dalam diri api.
Mungkin itulah yang coba diceritakan mimpi itu padaku.
Pohon itu ada di dekatku.
Bersembunyi di suatu tempat.
Menggodaku seperti masa kecil kita yang indah.
Aku tahu itu kau pohon.
Dan jika memang mimpiku benar,
Maka kau tidak akan terbakar.
Tapi pohon itu terbakar.
Dan sebelum api bisa bertindak,
Pohon sudah ada dalam nyala api.
Keyakinan mulai tumbuh lebih kuat pada api.
Dan dia mulai pergi menyentuh segala sesuatu yang terbuat dari pohon.
Untuk menemukan apakah cintanya bersembunyi di dalamnya.
Dia menyentuh batang kayu yang disimpan oleh tukang kayu.
Dia menyentuh roda kayu seorang petani.
Dan juga membakarnya.
Sedikit demi sedikit.
Keyakinan itu berubah mendorongnya menuju kegilaan.
Yang dia inginkan hanyalah berdamai dengan cintanya.
Banyak hari berlalu.
Dan api mulai tumbuh dengan liar dan juga ganas.
Dan kemudian suatu hari itu terjadi.
Pencarian api untuk pohon membawanya ke hutan mangga yang sama.
Tempat dia pertama kali melihatnya.
Peristiwa hari itu terlintas di depan matanya.
Seperti baru kemarin.
Aku sangat senang bertemu denganmu, cintaku.
Aku sudah lama menunggu saat seperti ini.
Kau adalah kebahagiaan diriku.
Dan kau adalah milikku.
Aku takut kehilangan momen seperti ini.
Kehilangan dirimu dan kebahagiaan yang telah aku dapatkan setelah sekian lama.
Itu tidak akan.
Pegang tanganku dan katakan.
Sentuh kayu saat kau melakukannya.
Dan momen itu akan bersamamu selamanya.
Aku akan bersamamu selamanya.
Api merasa tidak yakin tetapi ingin untuk memegang tangan pohon.
Mengambil tangan pohon ke dalam tangannya.
Tidak terjadi apa-apa.
Oh, sayangku, aku sangat mencintaimu.
Keduanya akhirnya berpelukan untuk sesaat.
Dan kemudian alam yang sama untuk manusia dan malaikat mulai bertindak.
Apa? Tidak, tidak, tidak!
Tidak, kenapa kau melakukan ini?
Kenapa kau beritahu aku semua akan baik-baik saja?
Karena api membakar kayu.
Dan itu adalah hukum alam.
Itu adalah takdirku.
Ingat ketika aku memberitahumu bahwa aku siap terbakar dalam nyala apimu?
Dan ini adalah saatnya.
Hidup ini tanpa dirimu tidak akan ada artinya.
Api membakar kayu.
itulah aturan aku
Itulah aturan alam.
Tetapi ketika tidak ada lagi kayu untuk dibakar, api pun ikut binasa.
Itu juga adalah aturan dari alam.
Sabana kembali sunyi saat bara api yang sekarat perlahan-lahan menyusut dan menyatu dengan kegelapan.
Hanya menyisakan asap sebagai sisa-sisa cinta antara pohon dan juga api.
Dan sekarang keduanya menyatu menjadi satu.
Tapi jangan khawatir.
Api dan pohon masih ada di dunia seperti yang diinginkan oleh alam.
Dan dikatakan bahwa ada api di seluruh hati kita.
Dan setiap kali kita bahagia dan berharap tentang sesuatu, peri api di dalam diri kita akan menyala.
Dan dia akan mencari peri pohon kesayangannya untuk memegang tangannya.
Tidak ada yang akan merusaknya saat ini.
Dan itulah mengapa kita mengatakan sentuh kayu.
Agar itu tidak merusak momennya.